Pemerintah Kabupaten Banyuwangi kembali menggelar ajang Batik Festival 2018.
Di Gedung Seni dan Budaya Taman Blambangan.
Dengan mengangkat tema batik gedekan.
Sebanyak 135 model unjuk kebolehan di atas panggung berbalut motif dinding bambu.
Sebanyak 135 model ini berlenggak-lenggok.
Unjuk kebolehan pada pagelaran Banyuwangi Batik Festival 2018.
Di Gedung Seni dan Budaya Taman Belambangan.
Karya busana dari para desainer ternama lokal.
Berkolaborasi dan menyatu dengan sentuhan panggung etnik khas suku lokal Banyuwangi.
Lebih dari itu, batik motif gedekan yang menjadi andalan tahun ini.
Cukup memukau pengunjung dengan tampilan motif dinding anyaman bambu.
Desain pun beragam, mulai dari kasual, retro,
Busana formal hingga gaun pesta.
Dominasi warna yang lembut cukup eksotis.
Karena didesain memikat para penggemar fashion.
Dari berbagai kanganan serta tema maupun sudut pandang.
Kegiatan ini disambut positif oleh para desainer.
Karena selain memberi kesempatan pembuat batik lokal.
Juga memperkenalkan batik Banyuwangi ke kancah internasional.
Kolaborasi dengan UKM yang ada di Banyuwangi.
Mengekspresikan.
Desain-desain mereka untuk dijadikan sebuah outfit.

Untuk lebih dikenalkan kepada masyarakat umum.
Bahwa Banyuwangi tidak hanya punya batik.
Tetapi punya desainer-desainer yang cukup handal.
Dalam kegiatan ini,
Sebanyak 11 desainer lokal mendominasi pagelaran BBF.
Ajang tahunan digelar untuk mengerek daya saing perajin batik Banyuwangi.
Untuk dikolaborasikan dengan pelaku batik Italia.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi sengaja memilih negara Italia.
Karena Italia termasuk pusat mode dunia di Eropa.
Kualitas desainer lokal yang membanggakan semakin hari semakin baik.
Dan para juri dari Jakarta dan beberapa daerah.
Merasa ada peningkatan yang luar biasa dari kualitas desain batik.
Maupun desain baju dari para perajin lokal.
Banyuwangi Batik Festival yang memasuki tahun ke-6 ini.
Rencananya akan terus digelar dengan tampilan lebih sempurna.
Untuk memperkenalkan potensi wisata di bumi Belambangan.